Untuk kali pertama nih Presiden buat sulap.
Ya, caranya memang selalu bikin kita geleng-geleng kepala, bahkan tidak terfikirkan itu keluar dari seorang presiden Indonesia ya.
Dan ini merupakan cara dari Presiden Jokowi untuk memeriahkan perayaan Hari Anak Nasional 2017 yang berlangsung di Pekanbaru Riau.
Supaya lebih meriah, seperti yang tadi Prabu sudah katakan, Presiden Jokowi menunjukkan kebolehannya bermain sulap di hadapan ribuan anak-anak.
Lagi anak-anak harus belajar. Saya ingin ada satu anak yang maju ke sini.
Saya mau bertanya pada Raffi, cita-cita.
Nah, ini.
Jadi YouTubers, Pak.
Kalau banyak subscribernya, kita akan bisa menghasilkan.
Itulah jawaban yang dilontarkan seorang anak saat ditanya Presiden Joko Widodo tentang apa cita-citanya kelak.
Alasannya, jika subscribernya banyak, akan mendatangkan uang.
Dialog ini berlangsung saat Presiden Joko Widodo memberikan pesan khusus di hadapan lebih dari 3.000 anak di lapangan gedung daerah Pauh Janggi, Pekanbaru Riau, Minggu 23 Juli kemarin.
Tak hanya itu, Presiden juga unjuk kebolehan bermain sulap.
Sambil memegang tongkat dan pot kecil, Presiden Joko Widodo yang didampingi Ibu Negara Iriana Joko Widodo mengajak para penonton melihat apa yang terjadi dalam pot tersebut.
Setelah itu, Presiden Jokowi mengajak anak-anak berhitung bersama-sama.
satu dua tiga
Setelah tongkat dicabut, ternyata.
Pot yang tadinya kosong itu kini berisi bunga.
Anak-anak pun bersorak melihat kesuksesan sulap ala Presiden Jokowi.
Presiden Jokowi pun mengaku trik sulap yang ia mainkan adalah hasil dari training sang anak.
Siapa lagi kalau bukan Kaesang Pangarep.